Menambah hukuman buat kamu, yaitu kamu tidak boleh.
Kalian kenapa sih?
Kalian kan pasti saling kenal.
Kalian kan satu sekolah ya kan?
Kenal sih, Daddy.
Tapi aku gak nyangka aja dia cleaning service.
Udah ngerasa bos.
Lo punya sebutan baru deh.
Topi abu sama.

Lu tuh gak usah sok cari muka di depan Daddy ya.
Lo tuh susah.
Gak usah pura-pura.
Kalau mau ngadu.
Sama ember aja.
Gue gak ngadu ya ke siapa pun.
Lo berani sama gue?
Gue gak takut sama lo.
Gue cuma takut sama Allah.
Belagu banget sih lo.
Biarin aja gue belagu.
Lo tuh dinyakitin orang tua lo.
Lo juga udah nyakitin gue tadi pagi.
Tapi lo gak bisa berbuat apa-apa.
Lo tuh udah kaya tapi bego.
Tolong!
kita tunggu balesan lo
Dia kan anaknya bos.
Nanti Non bisa dipecat.
Udahlah, Pak.
Kalau benar kita disuruh pindah, Kak.
Kita mau ke mana, Kak?
Ruslan nggak mau tinggal di kolong jembatan.
Ruslan takut sama Bang Muklis sama Bang Sueb.
Karangga coba aja ngomong sama orang yang punya tanah ini.
Dia mau ngebantuin kita.
Dia jadi nggak ngusir kita dari sini.
Handiakha usaha.
Tapi kalian harus tetap belajar ya.
Tunjukin kalau kalian bisa.
Orang yang punya tanah itu tetap gak ngasih gimana, Kak?
Ya yang penting kan kita.
Berusaha dan berdoa.
Kok ini semuanya berantakan?
Anu Kak, tadi barusan ada.
Tadi anak-anak pada main-main jadinya berantakan.
Kamu kenapa pulangnya cepet banget?
Tadi itu.
Kalian tuh jangan bilang-bilang sama Kak Opi.
Ada apa lagi sih, Pi?
Kayaknya aku akan dipecat deh, Kak.
Aku berantem sama anak bosku itu.
Ya habis dia menyebelin sih, Kak.
Tadi dia ngadu ke papahnya.
Dan tadi aku dipanggil.
Bosku itu kayaknya marah deh.
Dan bentar lagi kayaknya aku akan dipecat.
Kan kakak udah bilang.
Jangan cari-cari masalah.
Aku nggak cari masalah, Kak.
Dianya aja yang mulai.
Dia jambak aku ya aku bales.
Dia tuh gak suka sama aku karena aku miskin.
Kemiskinan itu kayak kuman di dunia ini.
Nggak enak buat orang kaya.
Tapi buat orang miskin,
Jika bisa makan sama sekolah.
Ya udah, kamu gak usah sedih lagi.
Kalau nggak kerja, ya sekolah aja.
Iya, terus uang untuk makan dari mana?
Ya, uang koran cukup lah buat kita.
Kak, Opi nggak mau nganggur.
Opi harus kerja.
Opi juga gak mau ngerepotin kakak.
Ya gitu deh.
Gue jambak rambutnya.
Terus gue berantemin terus.
Kayaknya dia dipanggil sama Daddy.
Ya, kayaknya sih dia mau dipecat.
Gue udah bilang ke Daddy.
Kalau dia nggak dipecat,
Gue gak mau masuk sekolah.
Lo tuh emang temen gue yang paling TOP.
Alias top banget, Ra.
Kalau gitu besok dia nggak bakal punya muka lagi dong di hadapan kita.
Dan gue masih mau ngerjain dia.
Jadi lo harus bantuin gue.
Kera, tenang aja, gue gitu.

Siapa sih yang jahil?
Kenapa sih pintunya dikunci?
Gak usah diulang-ulang tahu.
Dizzy, pusing tau.
Anu, kata tuan mulai sekarang non gak tidur di kamar ini lagi.
Tapi kenapa Daddy kayak gitu?
Emang aku salah apa? Daddy kenapa marah?
Yaudah, yaudah, yaudah, sana, cepet keluar ah.
Mami, kenapa sih pintu aku dikunci?
Masa aku nggak boleh tidur di kamar aku sendiri?
Aku tidur di mana dong? Masa di kolong jembatan?
Ya, Laura, ini Dedi.
Pokoknya Dedi tetap konsisten.
Selama kamu masih menjadi anak manja seperti itu,
Semua fasilitas akan Daddy cabut.
Kamu sudah bikin malu ya.
Kamu menyerang Opi dan bahkan menghinanya.
Berarti kamu tidak mentaati semua aturan yang sudah Daddy tetapkan.
Berarti Daddy akan menambah hukuman buat kamu.
Yaitu kamu tidak boleh tidur di kamar kamu.
Ya, cari di kamar lain.
Ini perintah Tuan, Non.
Non harus tidur di sini. Di sini.